Setelah pencabutan status badan hukum, Polda Metro Jaya meminta mantan anggota Hizbut Tahrir Indonesia tidak lagi menggelar kegiatan yang membawa nama HTI.
Polda Metro Jaya menegaskan akan membubarkan segala kegiatan Hizbut Tahrir Indonesia jika masih melakukannya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Polisi Argo Yuwono mengatakan HTI tidak lagi berhak melakukan kegiatan pengumpulan massa.
Jika mantan anggota HTI masih ada yang mengajukan permohonan izin untuk menggelar aksi, Argo menegaskan kepolisian tak akan memberikannya.
Namun Argo juga meminta masyarakat untuk lebih mengedepankan dialog kepada anggota ex-HTI.
Polisi juga mengantisipasi jika ada sentimen negatif kepada mantan anggota HTI di masyarakat. Ya tentu kan semuanya mengumpulkan massa kan ada aturan, ya. Kemudian juga misalnya semuanya mengumpulkan massa kan ada aturan, ya. Kemudian juga misalnya mau menyampaikan pendapat umum juga ada aturannya. Seandainya misalnya aturan itu
Tepati gimana? Ya, polisi bisa membubarkan acara itu.
Dan kemudian juga kita akan melihat ya, apakah ada izin.
Kalau memang dia sudah kegiatannya seperti itu ya kita tentunya tidak akan mengizinkan ya, karena sudah dibubarkan oleh pemerintah.
Kita akan mendukung kebijakan pemerintah yang telah dikeluarkan.
Sementara kantor Dewan Pimpinan Pusat Organisasi Masyarakat Hizbut Tahrir Indonesia sepi dari aktivitas setelah Rabu kemarin status badan hukumnya dicabut oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Papan nama organisasi pun ditutupi oleh kain hitam.
Papan nama organisasi kantor HTI yang berada di kawasan Tebet, Jakarta Selatan ditutup oleh kain hitam.
Sejumlah staf kantor HTI terlihat, namun kantor ini sudah tidak lagi beroperasi.
Tidak terlihat adanya penjagaan oleh pihak HTI ataupun pihak kepolisian di lokasi.
Menurut juru bicara HTI Ismail Yusanto, hal ini dilakukan sebagai bentuk kepatuhan terhadap hukum.